Dewan Perwakilan Rakyat periode 2019-2024 resmi memulai tugasnya pada 1 Oktober 2019.
Dan sejumlah catatan negatif mengawali kinerja anggota legislatif.
Salah satunya adalah soal kehadiran dalam sidang paripurna.
Anggota Dewan Perwakilan Rakyat telah dilantik pada 1 Oktober 2019 pagi.
Namun sayangnya, hanya separuh dari 575 anggota dewan tersebut.
Yang hadir dalam sidang paripurna perdana pada 1 Oktober malam.
Ini menjadi sinyal buruk bagi salah satu masalah anggota dewan dalam setiap periodenya.
Yakni soal kehadiran dalam rapat paripurna.
Suasana pelantikan anggota Dewan Perwakilan Rakyat dan Dewan Perwakilan Daerah pada Selasa pagi begitu meriah dan ramai.
Seluruh anggota legislatif hadir dengan penampilan terbaik mereka.
Namun pada agenda sidang paripurna DPR.
Untuk menetapkan dan melantik pimpinan yang dilakukan pada malam hari.
Suasana di ruang sidang menjadi lebih lengang.
Data dari Sekretariat Jenderal DPR menunjukkan hanya fraksi Partai Persatuan Pembangunan atau P3.
Dan fraksi Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan atau PDIP.
Hal ini tidak terlepas dari terpilihnya Puan Maharani sebagai pimpinan DPR.
periode 2019-2024 yang dihadiri Ketua Umum PDIP Megawati Soekarno Putri.
Three.
Peneliti Forum Masyarakat Peduli Parlemen Indonesia,
Lusius Karus menyatakan hal ini menjadi preseden buruk bagi kinerja anggota dewan ke depan.
pergantian periode dari dua ribu delapan belas dua ribu sembilan belas ke periode baru dua ribu sembilan belas dua ribu dua puluh empat
Itu ditandai dengan aksi massa yang begitu luar biasa gitu ya.
Yang jarang terjadi belakangan gitu.
Dan semuanya itu diarahkan ke DPR karena kualitas kinerja mereka yang dianggap buruk.

mestinya itu kemudian dianggap buruk
Mestinya itu kemudian bisa membangunkan kesadaran DPR yang baru gitu ya.
Tapi terbukti tidak gitu.
Apa yang justru menjadi titik kritis keburukan DPR lama itu.
Justru yang menjadi tontonan di awal periode.
Jadi ini saya pikir sih apa gitu ya.
Menunjukkan DPR yang cenderung ingin status quo tetap bertahan.
Terus tidak peduli juga dengan apa yang disampaikan oleh masyarakat.

Meski demikian, Formapi berharap pimpinan DPR yang baru
Mampu membaca persoalan dan mencari jalan keluar yang tepat.

bagi setiap permasalahan dpr periode sebelumnya
Termasuk meningkatkan presensi anggota dewan dalam setiap pengambilan keputusan.

Kepemimpinan orang-orang baru ini sebenarnya.
Seberapa mereka kemudian bisa membaca persoalan di DPR.
Lalu kemudian mencari jalan keluar yang paling tepat untuk itu semuanya apa gitu ya.
Paling penting bagi pimpinan DPR ini bagaimana mereka membangun kerjasama.
Juga melakukan koordinasi terhadap semua alat kelengkapan di DPR.
Untuk memastikan ada koordinasi bersama untuk semua pekerjaan yang dilakukan DPR sebagai lembaga.
Saya kira fungsi koordinasi ini yang di periode sebelumnya itu tidak dilakukan dengan baik.
Formapi menyebut kedisiplinan anggota dewan akan memiliki dampak positif pada hasil kerja DPR.
Terutama produk legislasi yang sesuai target prolegnas serta memiliki kualitas yang baik.
Meski diawali dengan berbagai macam kontroversi,
Dewan Perwakilan Rakyat masih punya waktu selama 5 tahun ke depan.
Untuk membuktikan diri bahwa mereka mampu mengemban amanah dari masyarakat Indonesia. Angga Putra, Robi Bahtiar.